Sementara ratusan warga di Garut, Jawa Barat berebut demi mendapatkan pasokan air bersih.
Kemarau yang terjadi sejak 3 bulan lalu membuat krisis air bersih.
Kedatangan tangki pengangkut air bersih langsung diserbu ratusan warga Leuwigoong, Garut, Jawa Barat, Rabu sore.
Khawatir tidak kebagian air, mereka nekat berebut mendekati keran pipa tangki sambil membawa jerigen dan ember.
Tak ayal, aksi saling dorong pun terjadi.
Sejumlah anak juga terjepit di tengah kerumunan saat digendong ibunya.
Petugas beberapa kali menertibkan antrean, namun warga tetap saling berebut.
Krisis air bersih menimpa ratusan kepala keluarga di kawasan Leuwigoong sejak 3 bulan lalu.
Kemarau cukup panjang membuat sumur-sumur di permukiman tidak mengalirkan air.
Mereka harus berjalan kaki 3 km menuju Sungai Cimanuk untuk mandi dan cuci pakaian.
Sementara untuk kebutuhan air minum terpaksa membeli.
Udah berapa lama?
Kalau air untuk kebutuhan Ibu dari mana sehari-hari?
Berapa kilo kalau jalan kaki?
Hari ini kami coba untuk distribusi air bersih.
Yang ada di wilayah kami ke wilayah Ambakang sini. Desa Ambakang.
Kalau lihat banyak warga berarti hampir satu kampung gini.
ya hampir hampir satu kampung
Mungkin lebih gitu.
Keringan ya udah 3 bulan sebelum Lebaran kemarin ini belum ada tanda-tanda.
Apakah ada cuaca hujan atau gimana, belum ada. Ya.
Kepolisian Resort Garut akan terus menyalurkan bantuan air bersih ini untuk membantu warga.
Diharapkan tangki air bersih ini.
Meringankan beban warga yang kesulitan air bersih.
Deden Rahadian, Garut.